Beragam tas, topi, dompet, baju, hingga gantungan kunci ini dibuat oleh Control New.
Sebuah label produk fashion dan aksesoris daur ulang berbahan kain perca.
Dan inilah pengusaha muda di balik Kontrol New, Afif Mustafa.
Afif memulai usaha yang termasuk dalam ranah industri kreatif ini sejak 3 tahun lalu.
Usai menamatkan pendidikan di jurusan seni rupa Fakultas Ilmu Budaya Universitas Brawijaya Malang, Jawa Timur.
Kreativitasnya yang terasah melalui jalur pendidikan formal.
Ditambah ambisi untuk memiliki bisnis sendiri yang
Lingkungan membuat pemuda 25 tahun ini memberanikan diri membuka label Control New.
Dengan modal uang Rp200.000 saja.
Afif mulai dengan membuat aksesoris berupa tas hingga 15 artikel.
Ia mengadopsi teknik seni dan kerajinan pembuatan produk fashion dari Jepang.
Bernama Boro dan Sashiko yang menerapkan prinsip lebih baik memperbaiki daripada membeli baru.
Di awal memulai bisnis,
dan menyebabkan penyelenggaraan yang terakhir
Boro dan Sashiko, Control New tidak memanfaatkan secara penuh kain perca.
Melainkan menggabungkannya dengan kain baru yang dibeli di pasar.
Namun perpaduan bahan tersebut selain lebih boros dari sisi ongkos produksi,
Juga membuat produk karya Afif tidak sesuai dengan prinsip ramah lingkungan.
Selain itu, produk juga sulit mendapatkan pembeli karena tampilannya dinilai biasa dan mudah ditiru.

Titik balik penjualan produk Control New terjadi saat Afif memutuskan untuk menggunakan kain perca secara keseluruhan.
Ia memperoleh limbah kain perca dari seorang penjahit di dekat rumahnya.
Yang sekaligus ia berdayakan sebagai penjahit produk-produk kontrolnya.

kitanya juga jadi percaya diri gitu
karena kita sudah memanfaatkan hampir seluruh limbah dalam produk ini
Yang meningkat, kitanya juga jadi percaya diri gitu. Karena kita sudah memanfaatkan hampir seluruh limbah dalam produk ini.
kemudian dari segi percaya diri kita juga memanfaatkan hampir seluruh limbah dalam produk ini
Desain itu untuk saya pribadi jauh lebih suka.
Dan saya rasa juga untuk penikmat-penikmat Control New itu jauh lebih tertarik dengan desain yang sekarang dibanding yang dulu.
Yang pertama lebih eksklusif.
Yang kedua juga mereka secara tidak langsung turut sedikit berkontribusi membantu lingkungan.
Selain menghasilkan produk ramah lingkungan selama pandemi COVID-19,
Afif juga menerapkan protokol kesehatan agar produk yang dihasilkan bersih dan bebas penyakit.
Selain mengenakan masker, Afif juga menjalankan protokol kesehatan saat berinteraksi dengan penjahit langganannya.
Termasuk saat memilih kain perca dan menjahit produk.
Produk-produk eksklusif Control New kini terus berkembang.
Bahkan variasinya telah mencapai 50 jenis dengan jumlah ratusan artikel.
Produk-produk Control New dibanderol mulai Rp35.000 hingga Rp700.000.
Selain terus mempertahankan penggunaan limbah tekstil, Afif juga menerapkan kemampuannya melukis sebagai tambahan kreasi untuk menambah estetika produk Control New.
Prinsip ramah lingkungan dengan memanfaatkan limbah tekstil membuat produknya kian dikenal luas.
Motif kain yang tak pernah serupa dinilai pelanggan memberikan kesan eksklusif.
Juga salah satu aku pilih dia juga karena kan dia dari limbah gitu, kain perca, jadi masing-masing produknya itu nggak mungkin sama gitu.

tapi mungkin sama gitu jadi kalo kata anak sekarang mah limited gitu jadi kalo aku punya nya a orang lain gak mungkin punya yang sama kayak punya aku gitu

Hasil karyanya yang mulai dikenal luas dengan teknik pemasaran secara online dan keikutsertaan dalam sejumlah pameran.
Membuat Control New berhasil terkurasi atau lolos untuk ikut serta dalam pendampingan program Beli Kreatif.

Gagas Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
yang digagas kementrian pariwisata dan ekonomi kreatif
Beragam manfaat didapatkan Afif dari keikutsertaannya dalam program Beli Kreatif Lokal.
Untuk program dari Kemenparekraf itu sendiri itu cukup efektif sih, karena sebelumnya basic saya pekerja gitu ya, jadi membuat seni, jadi kayak kurang paham seputaran omset, seputaran mengatur keuangan gitu.
Nah, setelah saya ikut Kemenparekraf ini kayak tiap hari tuh di iniin, ditagih terus omsetnya berapa, terus mau ininya apa. Jadi kayak mereka memaksa kita untuk terus mencoba gitu.
Jadi kayak selain membuat kualitas juga ternyata tuh dalam menjalankan usaha tuh apa namanya, manajemen keuangan kayak gitu sangat penting gitu.
Nah, makanya setelah saya ikut itu saya mulai sedikit paham seputaran bagaimana.
Cara mengatur keuangan, dan juga kalau dari Kemenparekraf itu sendiri, itu dia juga menyediakan ini sih, layanan promosi di media sosial.
Itu jadi kayak kita mendapatkan secara gratis untuk layanan tersebut.
Kita ikut itu di bulan Juni tahun ini, itu setelah ikut Kemenparekraf, untuk penjualan dari media sosial itu mengalami peningkatan.
Walaupun di masa pandemi ini. Jadi saya juga cukup ini sih, cukup nggak nyangka.
Di tengah pandemi, angka penjualan Control New memang menurun.
Dari biasanya 15 juta menjadi 10 juta rupiah per bulan.
Hambatan pemasukan terutama terletak pada memasarkan produk melalui toko offline.
Namun program beli kreatif lokal diakui Afif mendongkrak penjualan secara online.
Terutama produk seperti masker seharga Rp65.000 yang bisa terjual ratusan artikel.
Atau tas pinggang seharga Rp290.000 yang bisa terjual puluhan artikel.
Dengan pembeli yang kebanyakan kaum milenial.
Hal ini memunculkan optimisme bagi perajin sekaligus kreator lokal seperti Afif.
Untuk tetap konsisten berkreasi di tengah masa sulit akibat pandemi.
Control New membuktikan bahwa kualitas produk lokal tidak kalah dari produk luar negeri.
Desainnya kreatif dan eksklusif ini membuat konsumen Control New ikut bangga buatan Indonesia.
Sufiani Tanjung, Riki Maulana, Jakarta.